Halo, good morning. Kali ini kami awali dengan kisah cinta Presiden ketiga Republik Indonesia.
B.J. Habibie dengan sang istri Hasri Ainun Besari. Mengatasi tantangan badai kehidupan, berlayar ke
Akhirat dalam dimensi apa saja. Dipisahkan maut sewindu yang lalu, namun tetap manunggal.
Sampai akhir. Sajak cinta ini dibacakan oleh Habibie dalam acara peringatan wafatnya Ainun. Ini perkara Tetapi juga.
Yang digelar di kediaman keluarga Habibie. Tak hanya itu, lantunan doa dan ayat suci Al-Quran.
Pun ikut mengalun mengiringi momen syahdu Habibie mengingat istri yang sangat ia cintai.
tepat delapan tahun lalu dua puluh dua mei dua ribu sepuluh
Hasri Ainun Habibie wafat. Namun, sosok Ainun masih selalu dirindukan oleh Habibie.
Jilbab berwarna putih gading milik sang istri pun selalu disimpan di bawah bantalnya. Bahkan ia
Lilitkan di lehernya saat acara peringatan wafatnya Ainun. Saya berkeyakinan bahwa Ainun

saya berpikir bahwa ainun ini akan menjadi
Sendiri, selalu ada kawannya. Cuma ada tentunya masalahnya. Saya bicara nggak dapat jawaban. Tapi bukan dapat jawaban, tapi dapat inspirasi.
Meski Ainun telah tiada, bagi Rudy Habibie, semangat dan cintanya selalu menyertai ke mana pun ia melangkah.